Informasi terakhir di Rumah Pemilu, Saudara, soal pemilihan Gubernur Jawa Barat.
Bakal calon gubernur Jawa Barat dari Partai Amanat Nasional Bima Arya Sugiarto.
Belusukan ke Garut, Jawa Barat untuk menemui para pelaku UMKM.
Bima Arya mengaku siap menjemput takdir untuk memimpin Jawa Barat.
Dan telah menyiapkan beragam strategi sambil menunggu keputusan partai.
Bima Arya sebagai calon gubernur Jawa Barat dari Partai Amanat Nasional.
Bersama sang istri Yana Andrian menyambangi para pelaku UMKM.
Seperti pelaku kerajinan kulit di Garut.
Selain produk kerajinan kulit, Bima juga sempat melihat langsung produksi jaket kulit.
Hingga mencoba memakai jaket sambil berlenggak-lenggok bak model bersama istri.
Dan juga Mojang Jajaka Garut.
Kata Bima Arya, langkah yang dilakukannya ini adalah untuk menjemput takdir.
Dan mengenalkan gagasan serta mengenalkan diri kepada warga Jawa Barat.
Sebelum nantinya partai memutuskan rekomendasi calon untuk Pilkada Jawa Barat.